Dan kita ke informasi selanjutnya, Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan memvonis mantan Gubernur Aceh Abdullah Puteh.
Dengan hukuman penjara 1,5 tahun terkait kasus penipuan biaya perizinan AMDAL pengelolaan lahan hutan di Kalimantan Tengah.
Vonis itu jauh lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum yang menuntut Puteh dipenjara selama 3 tahun 10 bulan.
Ketua Majelis Hakim Kartim Khairuddin menjatuhkan dakwaan penjara selama 1,5 tahun terhadap mantan Gubernur Aceh, Abdullah Puteh.
Dalam kasus penipuan biaya perizinan AMDAL pengelolaan lahan hutan di Kalimantan Tengah di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa.
Vonis itu jauh lebih ringan dibandingkan tuntutan jaksa, yaitu 3 tahun 10 bulan penjara dan langsung melakukan penahanan.
Mendengar isi putusan hakim, Abdullah Puteh langsung menyatakan banding.
Ia juga menyangkal dan tidak sependapat dengan semua pernyataan hakim.
Yang jelas kita tidak sependapat dengan keputusan majelis dan kita banding. Mengenai tadi, mengenai bahwa disebut Bapak menipu tadi juga bukan hal apa?
abdullah putih terbukti menipu investor heri laksmono sebesar rp tiga ratus lima puluh juta

Tersebut, awalnya Puteh meminta Heri mengirimkan uang sebesar 750 juta untuk biaya perizinan AMDAL.
Namun pada kenyataannya uang yang digunakan untuk mengurus AMDAL hanya sebesar 400 juta rupiah dan sisanya digunakan untuk kepentingan pribadi.
Budi Tanjung, Jakarta.